Mau yang manis? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kayu untuk pembuatan perahu itu. Tapi saya tidak melihat apa-apa. Bapak ingin mencoba nipu saya? Tidak, tidak, Pak. Saya sedang
Kendalanya sangat banyak.
Tidur di luar. Mau? Nggak mau, Ayah. Ya makanya kamu pergunakan.
Pergi ke hutan cari kayu. Cepat. Kampaknya udah Rani buang. Ah,
Kamu sembunyikan di kamar, iya kan? Ayah cari. Ayah, jangan. Ya, jangan ayah. Ayah mau mati, ayah jangan. Ya, jangan ya. Ya, jangan ya, jangan. Diam! Jadi anak durhaka kamu. Berani melawan orang tua. Minggir! Minggir!
Kata Bapak, minggir. Kapak emas, tolong carikan kayu yang bagus-bagus ke hutan.
Kemudian ubahlah menjadi perahu.
Kenapa nggak mau?
Kapak Emas, tolong carikan kayu ke hutan yang bagus-bagus dan ubahlah menjadi perahu.
Kenapa dia nggak mau menuruti perintah ayah, Rani?
Kamu suruh, perintahkan seperti yang ayah katakan tadi. Ayo.
Nanti ayah hukum kamu.
Mas, tolong carikan ke hutan kayu yang bagus dan ubahlah menjadi perahu.
kami ada itu
Itu. Jangan-jangan.
ya salah satu
Lagi.
ya ah itu benar
kalianini yang baru lasciahi gue berabah
ke marians galis sampai dia
lihatnya tukang pak berhenti
Wah, Cel, itu
Kampak lari ke arah lu, Cel. Cel.
itu gak makanan gak makanan

kena jel kena
Jatuh, jatuh. Ah.
Kita dapat kapaknya nih.
Berarti kita dapat hadiah dari bos nih.
Sekarang kampak emas ini sudah jadi milik.
Dan tidak ada orang lagi yang bisa melawan.
Untuk merayakan kemenangan ini,
eh saya duluan
Lama sekali.
Mana kapalnya nggak datang-datang mana?
Rani nggak tahu, Ayah.
Kamu sekarang susul kapak itu ke hutan.
Ini kan udah sore.
Alah, sore. Kamu takut?
Udah, kalau takut, ajak sekalian adik kamu.
Ajak adik kamu Nila ke hutan sekalian. Cepat. Cepat. Kak, kita ada di mana?
Marah kalau kita nggak bawa kampak emasnya.
Tapi aku udah capek banget nih. Ya udah deh, mendingan sekarang kita ke telaga aja yuk.
Mungkin Peri tahu jawabannya.
Kak, gimana sih caranya biar pergi keluar?
Kita lempar batu aja.
Emangnya perinya lagi tidur apa?
Udah sore nih, nanti kemalaman, ayo.
Ya udah deh, yuk.
Tapi karena waktu itu Bapak berani menyanggupi pembuatan perahu dalam waktu cepat.
Ditambah lagi Bapak berani menjamin itu.
Tapi baru satu minggu ini saya tidak melihat apa-apa di sini.
Setidaknya ada tumpukan kayu untuk pembuatan perahu itu.
Tapi saya tidak melihat apa-apa.
Pak, saya sedang berusaha memenuhi permintaan Bapak.
Tapi ya maklum, kendalanya sangat banyak.
Baiklah, sepertinya saya sudah buang-buang waktu saja.
Saya akan kembali ke kota.
Dalam waktu 3 minggu pesanan perahu saya belum selesai.
Saya pastikan Pak Nata akan masuk penjara.
Kasih, Peri. Capek. Ayo kok.
Ah, udah.
Ah, gini aja, mending kita
Ayo bangun, ada peri.
Sedang apa kalian di situ?
Kita lagi disuruh nyari kapak emas sama ayah.
Kita bingung mesti nyari ke mana lagi.
Ibu Peri bisa bantu kita gak nyari kampak emas?
Bisa, saya tahu ada di mana.
Di mana Pri? Dan kita harus ngelakuin apa?
Sudahlah, lebih baik sekarang kamu pulang aja ya.
Kasian ayahmu mencari-cari.
Kita
Nanti dimarahin lagi sama ayah.
Mendingan nunggu di sini.
Baiklah, tapi kamu harus jaga adikmu ya.
Aduh, ntar aja deh.
Rasanya aku ingin sekali mencoba kekuatan kampak ini.
Tunggu dulu, Braka.
Aku nggak sabar menunggu lebih lama lagi, Flah.
Aku merasakan ada kekuatan jahat yang menuju ke arah sini.
Kekuatan apa, Fla?
Ayo kita keluar dari sini.
Ternyata kau yang datang.
Berani juga ya kau datang ke sini.
Aku nggak heran ada penyihir jahat di kelompok ini.
Rupanya belum sadar juga kamu, Flah.
Brata, gunakan kekuatan kapak itu.
Kembalikan kapak itu, Brata.